Kelompok relawan Sahabat Ganjar menggelar kegiatan budaya untuk menghibur dan membangun solidaritas masyarakat di Pemalang, Jawa Tengah.
Bertempat di lapangan Desa Sikasur, Kabupaten Pemalang, kelompok relawan Sahabat Ganjar menggelar beragam kegiatan pada Sabtu.
Di antaranya jalan sehat hingga penampilan seni lokal yang mempersembahkan kekayaan budaya dan seni daerah.
Peserta juga dihibur dengan penampilan musik dari Divarina Indra yang berhasil memukau penonton dengan suara dan penampilannya yang energi.
Antusiasnya sangat luar biasa, meriah banget dan pecah tentunya.
Bagus banget sih untuk menghibur masyarakat juga.
Terus bisa silaturahmi juga untuk mempererat sahabat Ganjar tentunya.
Mudah-mudahan di next daerah ada lagi. Gitu.
Para peserta juga berkesempatan untuk memenangkan hadiah menarik sebagai bentuk apresiasi dari sahabat Ganjar kepada masyarakat yang telah berpartisipasi dalam kegiatan ini.
Untuk acara hari ini kami mengadakan doorprize yang sangat meriah.
Yaitu salah satu.
Ini ada motor listrik.
Alhamdulillah pembagian doorprize itu berjalan lancar dan disebarkan kepada masyarakat yang mendapatkan undian jalan sehat.
Acara juga diisi dengan orasi kebangsaan yang mengajak masyarakat untuk berperan aktif dalam pembangunan bangsa dan negara.